Kejadian menggelitik ini terjadi saat unjuk rasa di depan Istana Bogor pada Selasa siang.
Seorang pendemo mendadak ditarik oleh ibunya lantaran kepergok ikut unjuk rasa.
Selain terus dimarahi, remaja yang diketahui masih pelajar ini dipaksa pulang oleh ibunya.
Hingga disoraki warga dan juga petugas.